Ya, itu tadi contoh nyata meskipun sudah dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Artinya masih ada dampak jangka panjang dari penyakit ini.
Dan artinya apa? Artinya lagi adalah kita harus selalu waspada untuk menjaga kesehatan kita.
Selalu waspada menerapkan protokol kesehatan karena faktanya.
Angka konfirmasi kasus positif COVID-19 ini masih terus bertambah di Indonesia.
Dan kita akan langsung pantau data terkini dari COVID-19 di Indonesia.
Ini dia hingga Kamis sore.
Kita akan lihat bersama datanya di mana pemerintah mengumumkan.
Jumlah kasus terkonfirmasi COVID-19 di Indonesia bertambah 2.719 kasus baru.
Totalnya ada 162.884 orang yang sudah dikonfirmasi positif COVID-19 di Indonesia.
Sejak kasus pertama diumumkan pada Maret lalu.
Data yang selanjutnya, saya akan informasikan kepada Anda bahwa ada 37.245 pasien.
Yang saat ini menjalani perawatan akibat dari COVID-19.
Sementara itu ada 3.166.
Pasien yang sudah dinyatakan sembuh dan totalnya pasien sembuh di Indonesia.
Sudah sebanyak 118.575 orang.
Dan penyakit ini telah merenggut 7.064 nyawa.
Untuk itu, mari kita bersama-sama terus menyayangi orang terkasih kita.
Saling jaga, terus terapkan protokol kesehatan untuk mencegah penyebaran dari COVID-19.